Lain, pernahkah Anda bermimpi mungkin dapat melayang dan bepergian melalui udara?
Ya, kini mimpi Anda dapat diwujudkan dengan teknologi terbaru bernama Flyboard Air.
Teknologi yang diperkenalkan perusahaan Zapata Racing bernama Flyboard Air ini.
Akan mengantar Anda melayang di atas air dengan kecepatan hingga 150 km per jam.
Dan terbang hingga ketinggian 10.000 kaki.
Bahkan perusahaan juga mengklaim Flyboard Air dapat melakukan perjalanan.
Dengan kecepatan 93 mil per jam.
Produk Flyboard Air masih dalam bentuk prototipe dan tidak dijual di situs Zapata Racing tahun ini.